Kembali di CNN Indonesia Newsroom, di tengah kisruh posisi Wakil Ketua MPR dari fraksi Golkar, Mahyudin dan Titi Soeharto tampil kompak di depan publik dan menegaskan keduanya tidak ada masalah.
Mahyudin mengatakan tidak akan mengundurkan diri sebagai wakil ketua MPR, sementara Titi Soeharto mengisyaratkan tidak merebut jabatan Mahyudin.
Mahyudin menjelaskan hubungan dengan Titiek Soeharto baik-baik saja meskipun hasil rapat pleno DPP Partai Golkar memutuskan menunjuk Titiek sebagai penggantinya menduduki posisi Wakil Ketua MPR.
Mahyudin masih menunggu waktu pertemuan dengan Ketua Umum Airlangga Hartarto untuk membahas nasib jabatannya.
Mahyudin kembali menegaskan tidak ada alasan mengundurkan diri karena telah bekerja dengan baik. Sementara Titiek Soeharto menegaskan dirinya hanya menjalankan perintah partai.
Barter politik antara dirinya dengan Airlangga Hartarto dengan penunjukannya sebagai Wakil Ketua MPR. Titi juga berharap penunjukan dirinya ini tidak menimbulkan keributan baru di internal Beringin.
Ketemu yang dalam proses itu kan itu. Kalau dari kemarin saya bilang kan kalau saya sekarang ini kalau sudah suruh mundur ya apa alasannya saya mundur? Saya tidak punya alasan mundur karena saya kerja cukup bagus gitu loh, tidak ada masalah kan. Sudah ada produser lapangan CNN Indonesia, Angga Dwi Putra di Kompleks Parlemen Jakarta. Selamat sore Angga, apakah sudah ada kabar kapan pelantikan Wakil Ketua MPR yang baru?
Akan dilaksanakan dan siapa saja nama-namanya? Ya, selamat sore Ratu Nabila. Memang tadi pada siang hari dilakukan rapat gabungan antara pimpinan Majelis Permusyawaratan Rakyat atau MPR dengan perwakilan atau ketua fraksi dari masing-masing fraksi di MPR. 10 fraksi hadir dan sempat ada perdebatan.
Perdebatan panjang atau perbincangan soal satu nama yang diajukan dari Partai Kebangkitan Bangsa yang akan mengisi posisi Wakil Ketua MPR, yakni Muhaimin Iskandar. Ada keberatan dari fraksi Partai Persatuan Pembangunan soal majunya PKB sebagai Wakil Ketua MPR karena menurut P3, menurut pasal 427 ayat A dan C pada Undang-Undang MD3 yang baru saja.
Maret lalu itu disebutkan bahwa yang mendapatkan kursi adalah urutan ke-6 dalam pemilu 2014 lalu, dan menurut P3 yang berhak sebenarnya adalah Partai Amanat Nasional. Sementara Partai Amanat Nasional sudah diisi kursi pimpinan MPR, yaitu Zulkifli Hasan. Namun setelah dimusyawarahkan, akhirnya bertemu.
Yakni sepakat 9 dari 10 fraksi, yakni nanti akan ada 3 wakil ketua MPR yang akan dilantik pada hari Senin tanggal 26 Maret pukul 10 atau pukul 13, nanti Setjen yang akan memberikan jadwalnya, yakni Ahmad.
Basarah dari Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan, kemudian ada Ahmad Muzani dari Partai Gerindra, dan satu lagi ya ini tadi Muhaimin Iskandar dari Partai Kebangkitan Bangsa. Hanya fraksi P3 yang menolak, namun tetap setuju untuk dilantik. Mereka secara legowo seperti itu, secara kenegarawanan setuju untuk dilantik, namun tidak bertanggung jawab atas.
Akan terjadi misalnya ada tuntutan dari masyarakat untuk menggugat posisi Muhaimin Iskandar sebagai wakil ketua MPR. Jadi hari Senin sudah ada 3 wakil ketua MPR baru dan
Untuk Mahyudin ini masih belum akan diganti oleh Titiek Soeharto karena suratnya sendiri juga masih belum sampai.
Tadi juga dalam rapat gabungan tidak banyak dibahas karena fokusnya hanya pada 3 nama wakil ketua MPR yang baru. Ratu Nabila. Baik, jadi hari Senin akan ada 3 nama yang kemudian dilantik. Terima kasih atas laporan Anda, Angga Dwi Putra dari Gedung DPR RI Jakarta.